Memang beberapa hari ini ingin mencari kamu. Kebetulan saya dapat informasi dari security kampus kalau kamu sedang dipanggil oleh rektor. Makanya
Datang ke sini untuk menemui kamu. Iya Om, emangnya ada urusan apa ya Om? Pengen ketemu sama
Akhir-akhir ini saya dengar.
Kalau kamu sedang dekat dengan Boy.
Dan kamu juga sering ketemu dengan Boy.
Ini cukup mengusik.
Sebelum Om mikir terlalu jauh.
Biar saya lurusin dulu ya.
Saya sama Boy itu gak ada hubungan apa-apa sama sekali.
Saya nggak tahu.
Mana berita yang benar?
Tapi akhir-akhir ini.
Saya sering mendengar dari orang-orang.
Kalau kamu sangat dekat dengan Boy.
Kayaknya kalau itu salah paham aja sih, Om.
Ya meskipun saya sering ketemu sama Boy.
Itu cuma karena kebetulan aja.
Dan itu bukan berarti saya deket sama Boy.
Atau saya punya hubungan lebih sama Boy.
Om di sini cuma sedikit mau menjelaskan.
Kalau saat ini.
Boy itu sudah menerima perjodohan dari Sila.
Karena ini.
Adalah permintaan terakhir dari almarhumah mamanya Boy.
Untuk menjodohkan Boy dengan Sila.
Boy sekarang sedang belajar.
Untuk bisa melakukan pendekatan kembali dengan Sila.
Karena Sila itu adalah mantan pacarnya Boy.
Situasinya seperti apa.
Kalau kamu terus dekat dengan Boy.
Kalau sekarang memang kalian gak ada hubungan apa apa.
Kalau kalian sering ketemu.
Kan bisa saja terjadi nanti.
Hubungan kalian semakin dekat.
Dan Om gak mau.
Kalau Boy nanti hubungannya jadi rusak dengan Sila.
Karena Boy itu sudah punya tunangan yang namanya Sila.
Kalau kamu sudah paham, Reva.
Om permisi dulu ya.
Terus mau ke mana nih abis ini?
Ada yang ketinggalan nggak sih barang tadi?
Beras di kampus.
Lu pikir ini pasar, ini beras.
Ngambil beras dulu.
Heeh.
ada masalah apa sih lo semuanya

Gue baru tahu ya.
Ternyata walaupun lo jago di jalanan.
Tapi ternyata lo gak punya nyali ya.
Ya karena kalau lo punya nyali.
Lo pasti akan bersikap gentle.
Dan jelasin ke bokap lo.
Kalau gue sama lo ini gak ada hubungan apa-apa.
Jadi bokap lo gak usah repot-repot nyamperin gue.
Untuk bilang ke gue untuk jauhin lo.
Karena lo udah terima perjodohan sama Sila.
Apalagi kalau itu adalah permintaan terakhir.
Dan satu lagi.
Kalau lo udah gak mau berurusan dengan gue.
Buru-buru deh lo cari kalung gue.
Terus balikin ke gue.
Dan abis itu gak usah gangguin hidup gue lagi.
sila parti ya
dia siapa tadi la
suara dia melecet
nah dua anderen epok kyknya
Papa punya waktu untuk negur Reva di kampus.
Tapi kenapa sekedar ngangkat telepon gue aja gak bisa?
Apa segitu sibuknya?
Woi, kenapa sih lu?
Muka lu sewot banget kayak ngajakin orang berantem.
Habis ketemu Yayang juga.
Bukan yang ngajakin orang berantem.
Itu mah emang habis berantem.
Gak liat tuh mukanya boy kenceng gitu.
Terus tadi Reva pas cabut.
Mukanya kayak singa menerkam.
Serem juga sih.
Cerita lah sama gue.
Gue ini selain sahabat lu, gue juga pakar cinta.
Eh, pakar cinta dari mana sih? Hah?
Punya pacar aja nggak pernah.
Mendingan gue gak pernah pacaran.
Daripada lu masih mikirin aja tuh mantan.
Sebagai pakar cinta gue pengen kasih tahu ke lo ya.
Mantan memang pernah ada di hati kita dan pernah mengisi hari-hari kita.
Tapi itu dulu.
Sekarang saatnya lu berpikir ke depan dan buktiin ke dia.
Kalau dia pernah meninggalkan orang yang salah.
Apa sih lu berdua?
Udah gue lagi gak mood nih.
Yeay, jangan suntuk gitu dong.
Ngapain bokap gue datang ke kampus?
Suruh Reva untuk jauhin gue.
Padahal jelas kok gue sama Reva gak ada apa-apa.
Tapi gimana ceritanya tuh?
Ya dari Sila lah.
Yang berani ngadu ke bokapnya Boy selain dia.
Tadi papanya Boy datang terus nyariin gue.
Ya ampun Reva, ketemu Camer gitu loh.
Bukan malah bete kayak gitu.
Udah deh, udah ya. Lo gak usah bercanda.
Karena gue lagi bener-bener males banget.
Tau gak sih?
Tadi papanya Boy itu nyuruh gue jauhin Boy.
Padahal siapa juga yang mau deket-deket sama si es balok.
Udah gitu dia pakai bawa-bawa perjodohannya sama Sila lagi.
Perasaan gue gak pernah gangguin mereka.
Si es balok aja tuh yang nyari-nyari masalah mulu sama gue.
Wah, fix banget ini semua tuh gara-gara Sila.
Si nenek lampir itu.
Pasti dia udah ngadu yang aneh-aneh tentang lo.
Udahlah, gak usah dibahas.
Lu kira ini sirkuit?
Woi, tunggu apa lagi? Cepetan.
Eh Rob, lu tau banyak mobil lu nekat ngebut ya?
Lu kayak nggak tahu dia aja.
Bukannya kemarin lu lagi seneng banget, Bon?
Berat badan lu turun 2 kilo, terus
Sekarang kenapa lu makan banyak banget?
Ini salah satu gue ngerayain.